Saudara, protes soal aturan iuran Tapera bergulir. Pengusaha menilai iuran ini tumpang tindih dan menjadi beban bagi para pekerja.
Bagaimana sikap DPR terhadap aturan ini? Kita berbincang malam hari ini dengan Suryadi Jayapurnama, anggota Komisi 5 DPR dari fraksi PKS, dan juga Timbul Siregar, Sekretaris Jenderal Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia atau OPSI.
Pak Timbul, selamat malam. Pak Suryadi, selamat malam.
Waalaikumsalam. Saya mau langsung ke anggota DPR, Pak Suryadi.
Jadi sebenarnya apa sikap DPR terkait dengan kebijakan iuran Tapera?
Ya, jadi sebetulnya ini diawali dengan adanya backlog ya perumahan kita yang tahun 2023 sudah mencapai 9,9 juta rumah.
Nah, atas dasar itu kemudian dicoba cari opsi-opsi bagaimana caranya agar perumahan ini bisa terpenuhi.
Nah, yang justru mengagetkan kami adalah kebijakan ini justru keluar dari semangat.
Awal untuk mereka-mereka yang belum punya rumah.
Ternyata dalam PP justru mewajibkan seluruh pekerja dan juga pekerja mandiri diwajibkan menjadi peserta Tapera.
Padahal mereka bisa jadi sudah punya rumah atau bahkan sedang mencicil rumah, tapi disuruh untuk menabung ya untuk perumahan ini.
Dan itu bisa diambil nanti setelah usia 58 tahun.
Ya, justru ini yang menjadi fokus kami sehingga memang perlu dievaluasi agar kembalikan.
Dari Tapera ini untuk memenuhi mereka yang belum punya rumah.
Jadi dalam waktu dekat Pak Suryadi, apakah DPR ini akan memanggil pemerintah untuk membahas soal ini?
Ya, saya kira ini penting, nanti akan segera kita panggil pihak terkait untuk menjelaskan.
Dan kalau perlu kita coba pertimbangan ulang agar PP ini ditinjau ulang.
Walaupun sebetulnya PP ini kan sudah berlaku tahun 2020, ya hanya saja ada revisi di tahun 2024 ini.
Jadi ini akan dilakukan oleh DPR.
Oke, salah satu tadi yang dinilai berat begitu ya oleh Pak Suryadi adalah tadi ya, pada saat nabung baru bisa dicairkan untuk membeli rumah di atas usia 50.
Artinya saya membayangkan nih kalau.
Di usia 58 tahun, saya membayangkan kalau 58 tahun keluar uangnya, terus kemudian kita harus cicil dari awal lagi.
Bukankah itu hitung-hitungannya gimana, Pak Timbul Siregar?
Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia, terutama tadi soal hitung-hitungan boleh diambil di atas usia 58 tahun?
Ya, jadi memang sejak 2016, sejak lahirnya Undang-Undang Tapera, Tabungan Perumahan Rakyat nomor 4 tahun 2016 itu sudah polemik.
Sehingga pembuatan PP-nya itu kan tertunda sampai 2000.
Nah, 2020 juga di pasal 68 kan ditunda untuk pekerja swasta ke tahun 2025.
Saya mau katakan sumber masalah itu ya di undang undang itu, bukan di PP.
Pasal 7 Undang Undang 4 2016 dengan sangat jelas.
Pekerja formal itu wajib.
Pasal 9 juga didaftarkan.
Pasal 18, pemberi kerja wajib membayarkan iurannya.
Nah, mengenai 2,5% dan 0,5% yang dibayar pekerja dan pemberi kerja itu baru diatur di PP.
Jadi kalau nanti masalahnya ditumpahkan kepada PP itu nggak tepat.
Karena PP mengacu pada pasal 7, pasal 9, dan pasal 18 yang mewajibkan pekerja membayar dan menjadi peserta wajib.
Minimal upah minimum dia wajib menjadi peserta.
Nah, jadi persoalannya adalah sekarang Pak Suryadi, bagaimana ke depan kita minta DPR dan pemerintah segera merevisi Undang-Undang 4
Sehingga PP turunannya nanti memang tidak mewajibkan misalnya.
Misalnya di pasal 7 mengatakan sukarelalah perusahaan yang mau mendaftarkan atau tidak, pekerja mau ikut atau tidak silahkan.
Nah, kalau itu nanti disebut dengan kata sukarela tidak wajib, maka di PP juga akan disebut pekerja atau pengusaha itu sukarela mau ikut Tapera silahkan.
Nah, kalau sekarang kan diwajibkan ya karena memang di undang-undang taperanya.
Oke, jadi harus diubah dulu ya undang-undangnya.
Jadi kalau ada bilang masalahnya di PP 25 tahun 2020 junto PP 21 2024 itu salah.
Asal muasalnya itu di pasal 7 Undang-Undang 4 tahun 2006.
Nah, jadi maksud saya mau katakan begini, dari undang undang juga sangat jelas siapa sih yang dapat manfaat masyarakat berpenghasilan rendah.
839 PP 21 2024 yang memang seluruhnya diwajibkan ikut tapi tidak seluruhnya mendapatkan manfaat.
Nah, kalau dibilang Pak Jokowi ini gotong royong itu beda.
Ini tidak memenuhi unsur gotong karena apa?
Kami disuruh mengiur, tapi tidak dapat manfaat.
Dapat manfaat nanti di usia 58 tahun ya.
Karena kan yang disebut siapa yang berhak itu MBR.
Kalau kita baca di websitenya.
BP Tapera itu 8 juta ke bawah.
Kalau gitu ini kalau dilihat-lihat ini kan memang DPR masih ini ya menunggu ya nanti akan segera memanggil pemerintah gitu.
Nah, ini dilihatnya menguntungkan untuk siapa kalau gitu Tapera ini?
Ya, sebetulnya justru itulah menjadi kecurigaan kita karena pemerintah juga membuat simulasi ya.
Seandainya ini dijalankan, itu akan terkumpul dana per tahun bisa sampai 71 triliun. Dan
Di dalam PP disebutkan dana ini nanti bisa diinvestasikan gitu.
Ini kan masyarakat masih trauma ya dengan kasus Asabri, kasus Jiwasraya, begitu ya.
Ini juga memang perlu menjadi pertimbangan gitu.
Ada pun penerima manfaat yang tadi disebut dengan MBR, masyarakat berpenghasilan rendah.
Itu kan berbagai subsidi subsidi ya.
Sebetulnya yang di atas MBR pun dia bisa mengambil manfaat, tapi murni.
Murni dari manfaat Tapera yang dia gitu. Ya.
Jadi ini yang memang menjadi catatan kita.
Oleh karena itu kami akan segera melakukan rapat dengan pemerintah untuk mengevaluasi PP ini.
Dan jika perlu memang undang undangnya perlu kita evaluasi.
Agar backlog rumah ini perlu menjadi tanggung jawab bersama, saya kira itu suatu hal yang berbeda ya.
Kita semangat agar rumah ini tetap tersedia, tapi hal-hal yang memberatkan masyarakat ini juga perlu dievaluasi.
Apalagi juga kita sebenarnya punya BPJS Ketenagakerjaan.
Tapi sebelum sampai ke sana, saya mau tanya lagi ke Pak Timbul.
Pak Timbul, bisa nggak sih kita sebenarnya cocok atau bisa atau enggak nih dilakukan 3% dengan simulasi misalnya upah UMR di beberapa daerah di Indonesia?
Tentunya kita kan punya program perumahan untuk pekerja formal BUMN, BUMD itu di MLT perumahan.
Betul tadi katanya Apindo bahwa kita tuh sudah punya akses di BPJS Ketenagakerjaan.
Di PP 46 tahun 2015 disebut MLT perumahan.
Nah, tentunya kalau nanti digabung lagi ke Tapera, nanti akan overlapping.
Nah, kembali persoalannya kan adalah kalaupun dibebankan 2,5.
Mohon maaf, dengan pasal 26 PP 51 2023, kenaikan upah minimum kita kan rata-rata juga 3-4.
Setelah itu dipotong 2,5%, maka tinggal sisa setengah. Boleh.
Maka akan tergeruslah daya beli pekerja buruh dan keluarganya.
Tapi kata Pak Jokowi bilang kan kemarin bilang ini biasa kebijakan baru, ada pro dan juga kontra, nanti juga terbiasa.
Itu yang menurut saya, mohon maaf dengan segala hormat ke Pak Jokowi.
Konteks JKN dengan konteks Tapera ini beda.
Tadi saya mau katakan, kalau kita baca Perpres 21 2024 yang merupakan revisi 25 tadi tahun 2024.
Satu, tadi punya rumah pertama.
Jadi kalau saya punya rumah, saya nggak pernah boleh lagi dapat rumah KPR dari sana.
Kedua, tadi masyarakat berpenghasilan rendah.
Kalau di Papua itu kisaran 10 juta.
Nah, yang ketiga di pasal 39 juga disebut.
Itu pun harus disebutkan dengan kemendesakan yang akan ditentukan oleh BP Tapera.
Jadi kalaupun saya menjadi peserta.
Nah, kalau JKN, orang yang sangat kaya ikut JKN, dia sakit.
Dia di operasi jantung di biayain JKN boleh nggak?
Nah, artinya porsi JKN.
Dan itu bisa langsung dirasakan manfaatnya ya?
Kalau dibilang kan nanti ada tabungan.
Bahwa yang namanya kita udah punya tabungan di JHT.
Saya mau katakan kalau kita baca PP-nya.
Tidak ada jaminan imbal hasil dana kita di BP Tapera itu di atas rata-rata suku bunga deposito bank pemerintah.
Kalau di BPJS Ketenagakerjaan, di PP 46 dengan sangat jelas disebutkan.
Minimal rata-rata imbal hasil itu sama dengan atau di atas suku bunga deposito rata-rata bank pemerintah.
Nah, 2016 sampai 2023 itu antara 1 dan 2%.
Nah, kalau di BP Tapera kita taruh uang dikasih 1%.
Tabungan deposito aja udah 3%.
Nah, ini kan persoalan tidak ada nilai lebih dari itu.
Kalau gitu apa nanti kira-kira poin yang harus menjadi catatan?
Terlebih tadi kan kalau misalnya kita dipotong begitu untuk membayar BPJS Kesehatan, BPJS.
Terutama kesehatan pun bisa langsung dirasakan manfaatnya, Pak Suryadi.
Kira-kira apa nih poin-poin yang harus dikritisi nih?
Ya, poin pertama tentu mengintegrasikan seluruh beban-beban para pekerja dengan beban-beban lainnya.
Karena undang-undang ini kan dilahirkan tahun 2016.
Sementara ada beberapa kewajiban baru ya para pekerja ini.
Misalnya di BPJS Kesehatan, kemudian juga ada JKN dan lain-lain gitu ya.
Saya kira memang tidak perlu ragu untuk melakukan evaluasi.
Di samping manfaatnya yang harus bisa diperluas.
Misalnya bagi mereka yang sudah punya rumah tetapi secara sukarela ikut Tapera.
Misalnya untuk mengambil katakanlah aset produktif begitu ya.
Supaya dananya bisa dimanfaatkan gitu.
Jadi banyak opsi opsi yang menurut saya perlu kita diskusikan.
Dan lagi lagi yang perlu diselesaikan oleh pemerintah juga adalah terkait dengan kepercayaan publik.
Adanya dana semacam ini yang terkumpul seperti kasus Jiwasraya.
Kalau simulasi pemerintah itu terkumpul satu tahun 71 triliun.
Apalagi nanti ternyata bisa dipakai untuk membiayai kegiatan kegiatan pemerintah yang berisiko.
Nah, ini juga perlu dijelaskan oleh pemerintah begitu.
Jadi terakhir Pak Timbul, singkat aja.
Jadi lebih banyak ruginya, lebih banyak untungnya kalau misalnya Tapera diterapkan.
Jadi kami sudah sejak 2016 ketika undang-undang ini belum diterapkan.
Kan kita ingatkan bahwa pekerja swasta itu sudah punya dua.
Program ya, dua akses, yaitu MLT yang waktu itu di Permenaker 35.
Dan yang kedua, pasal 37 ayat 3 Undang-Undang SJSN.
Jadi saldo kita bisa ambil 30% maksimal.
Nah, saya sih mau mengatakan rugi kita ikut Tapera.
Karena tidak akses, kita tidak mampu, tidak dapat akses.
Imbal hasilnya juga sangat kecil.
Kita nggak tahu apa yang kita dapat nanti.
Lebih baik Undang-Undang 4 2016 direvisi dengan kata tidak wajib.
Bagi yang nggak mau ikut MLT perumahan, boleh.
Jadi pasal 7 itu menurut saya sebaiknya direvisi dengan kata sukarela.
Intinya adalah jangan sampai membebani rakyat ya.
Dia mau ikut MLT di Permenaker 7.
Dia mau ikut Tapera boleh juga.
Oke, Pak Timbul, terima kasih Pak Surya.